Kembali ke Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan Pelican Crossing di halte Transjakarta Bank Indonesia.
Koridor Tamrin ini diharapkan dapat menjadi contoh pemberian fasilitas yang ramah bagi penyandang disabilitas.
Anies Baswedan tiba di halte Transjakarta Bank Indonesia bersama Direktur Utama Transjakarta Budi Kaliwono.
Anies hadir membuka Hari Pelanggan Nasional sekaligus meresmikan Pelikan Crossing yang tersambung dengan halte Transjakarta.
Fasilitas tersebut dibuat demi mewujudkan Jakarta yang ramah bagi semua warga.
Anies juga berharap Pelican Crossing ini membuat pejalan kaki lebih dihargai.
Jembatan penyeberangan orang yang sudah ada tidak dirobohkan. Tidak buru-buru dibongkar. Tidak buru-buru dibongkar. Karena itu menyangkut aspek.
Jadi ada administrasi yang cukup banyak. Ini kan aset ya. Jadi ada aspek yang penting adalah bahwa warga tidak harus menggunakan jembatan untuk sampai ke halte. Nanti kita ada rencana kok dengan jembatan-jembatan itu. Nanti kalau udah jadi, Anda pasti lihat bagus.